Di Cilincing, Jakarta Utara, rekaman CCTV yang terpasang di Jalan Swadaya 1 memperlihatkan
Keributan antara seorang supir truk kontainer dengan temannya. Keributan yang terjadi pada
Rabu malam itu berujung tewasnya sang sopir di gang dekat rumahnya setelah menderita sejumlah luka.
Tusukan senjata tajam. Bapak kan tiba-tiba pulang nih, nggak lama keluar di situ udah rame, udah rame, udah.
Ngejoprak lah. Nggak lama saya lari ngejar bapak masuk gang, udah di situ posisi udah nggak ada.
Ada nggak tahu hilang ke mana, nggak tahu. Hingga saat ini, polisi masih mengejar pelaku yang telah
Tim Liputan CNN Indonesia.